Begini, Bu Haji, saya teh datang ke sini disuruh Ibu Haji Rodia buat mengundang ibu-ibu datang ke.
Rumahnya dalam acara syukuran sembuhnya si Robi, Bu Haji. Insya Allah. Insya Allah nanti.
Habis Isya kalau bisa ibu-ibu datang ke tempat pengajian. Insya Allah Ustadz Jakaria akan memberi.
Tausiah. Sekian. Bu Haji. Eh, lu berdua, sini, sini, sini. Ya apa, Ji? Kangen sama kita. Lu udah denger nggak?
Berita yang paling terbaru.
Berita apaan, Ji? Ini dia. Ada berita dari orang yang paling lama tinggal di sini. Katanya, gojok pergi nih.
Bergidik. Berita apaan, Ji? Kata tuh orang, masa lalu si Sulam itu kelam. Hah? Dan dia bekas ketua preman. Preman?
Yang bener, Ji.
Kagak percaya, Ji. Orang dari tampangnya aja kagak ada tampang preman-preman dikit acan. Iya, mana ada.
Preman gendut, gemuk, tembem lagi. Lu berdua kalau dikasih tahu nggak percaya ya? Gua ini kagak bohong.
Lu pikir aja dengan akal sehat. Kalau dia benar-benar kagak ada hubungan dengan preman, ngapain juga dia?
Waktu digebuk itu gak ikut ngebukin? Hah?
Malah lu bilang dia melihat preman babak belur, dia nangis. Gimana? Emang gitu sih. Dia bilang dia kagak tega.
Ji. Dan preman itu nodong sama ngerampok untuk ngempanin bininya, Ji. Iya. Dia malah bilang katanya.
Ngebayangin kalau yang jadi preman itu dia digebukin. Si Sulam itu bikin kejadian heboh di sini. Kalau bahasa
Politiknya lu tau nggak? Sensasi. Sensasi. Sensasi apaan, Pak Haji? Iya, dia sengaja ngundang preman untuk ngelukai.
Si Robi, ini semua taktik biar orang sekampung pada simpati sama dia, biar dagangannya laku. Gua akui dia.
Memang kagak pakai dukun, tapi itu kan sama aja. Masa sampai segitunya sih? Ya namanya juga orang gelap mata.
Pengen cepet kaya. Ya apa juga dia lakoni. Bener tuh. Tar, lu jangan bener-bener aja. Ntar dulu. Nah, lu berdua.
Sekarang ini dan orang-orang dimanfaatkan untuk mewujudkan tujuannya untuk menjadi.
Kambing hitam, percaya deh sama gue. Hah? Tumbal dong kita. Betul.
Nyokot nasi kotak ke cateringnya ya. Beres ya mah, Mak, beres. Mang Ojo, undangan semua udah disebar kan?
Sudah, Ji, bahkan Haji Muhyiddin pun sudah saya undang. Dia bilang bisa datang. Wah, jawabannya.
Sih, insya Allah itu. Ya emang harus begitu ngomongnya. Insya Allah. Jangan bilang oke-oke aja.
Nah, pas di perjalanan kita ketabrak motor atau kena muntaber gimana?
Iya juga sih, Ji. Iya, tapi kan banyak orang nih yang pakai insya Allah, insya Allah. Tapi justru digunain.
Untuk dia kagak bisa datang. Nah sebenarnya tuh waktu dia ngomong kayak begitu, dia lagi doa tuh. Ya.
Allah, biar saya dapat halangan, biar dapat musibah, biar kagak datang ke tempat undangan. Kan begitu.
Iya nggak? Betul juga. Memang gitu, Bang.
Niatnya Roh juga memang gak datang.
Mulai besok jangan lagi tuh gitu.
Ternyata yang si Robi ketusuk itu emang disengaja.
Disengaja bagaimana, Bu Haji?
Disengaja sama siapa?
Ya Haji Sulam lah.
Tapi kalian berdua nih jangan sampai terpengaruh.
Kata yang kasih berita.
Si Sulam ini lagi cari pengaruh, cari simpati.
Kan dia bakal calon RW.
Saya malah baru denger ini berita.
Mana ada sih orang yang mau ditusuk sengaja?
Ujung-ujungnya kagak jauh.
Daripada kedudukan dan duit.
Ah, yang bener, Pok.
Tuh, makanya dia panggil preman-preman.
Buat nakut nakutin penduduk di sini.
Abis ini dia sobat baikin nih warga di sini.
Supaya rencananya itu berjalan dengan lancar.
Assalamualaikum.
Saya teh datang ke sini disuruh Ibu Haji Rodia.
Buat mengundang ibu-ibu datang ke rumahnya.
Dalam acara syukuran.
Kalau bisa ibu-ibu datang ke tempat pengajian.
Insya Allah Ustadz Jakaria akan memberi tausiah.
Bu Haji, kalau begitu.
Mang Ojo teh permisi.
Mau mengundang yang lain.
Assalamualaikum, Bu Haji.
Assalamualaikum, Bu Haji.
Nah, ini salah satunya nih rencananya si Sulam.
Ibu-ibu, ibu-ibu mau pada datang.
Ah, kalau saya sih kagak mau.
Saya kagak mau terpengaruh ame.
Akal bulusnya si Sulam.
Kok Bu Haji bilang insya Allah?
Ya, biar nyenengin dia aja.
Biar cepet pulang.
Sih ini kok belum pada dateng ya?
Bentaran lagi, bentaran lagi, bentaran lagi melulu.
Supaya datang kemari.
Demi Allah, Mak.
Sulam udah kasih tahu ke semua warga.
Mang Ojo oge berani sumpah.
Karena Mang Ojo sendiri yang datangin undangan pengajian.
Nah, buktinya sekarang udah jam berapa?
Nih, udah jam 10.
Belum ada yang datang.
Sulam nggak tahu, Mak.
Lam, lu sekarang kesono ya.
Lu cari tahu.
Ya, ke warga di sono.
Kenapa belum pada datang?
Bener Ustadz ya?
Udah jam segini gak ada satupun warga yang nongol.
Akhirnya ada juga tuh warga yang datang.
Gak ke rumah?
Gue kirain mau ke rumah gue.
Kerjaannya preman yang kemarin tangkap polisi kali.
Dia ngancem-ngancem warga.
Kasian juga tuh Haji Sulam.
Masa dari tadi mondar mandir depan rumahnya kayak hansip jaga.
Sebenarnya emangnya kenapa sih kita kagak dikasih ke sono?
Kagak tahu.
Kita mah cuma solidaritas aja.
Masa yang lain kagak datang, kita datang sendiri, ya nggak?
Ustadz Jakaria dateng kok.
Longak longok di depan rumah Haji Sulam.
Masa sih? Masa sih?
Kagak ada satupun yang datang.
Kok kenapa gak dibilangin?
Bisa Abah didebat sampai subuh.
Sampai jam segini warga belum.